Pesta seni nanti mau dibikin semeriah apa ya?
Iya, Pak. Tapi Pak Regar boleh nggak bantuin saya?
Bapak tolong sampaikan ke Pak Surya, bilang kalau saya mengundurkan diri.
Kalau nggak cari aja calon wakil ketua yang lain buat pentas seni.
Eh, usus goreng, gak usah sok penting deh lo.
Lo pikir lo siapa? Bisa nuker-nuker kayak gitu.
Udah deh ya, keputusan dekan itu udah bulet.
Hah, gue mana mau kerja sama sama lo.
Utang ke Mel yang beli usus goreng, Tante.
Iya, Bu, jadi Rizky beli usus goreng 2 bungkus, tapi uangnya 100.000.
Aku gak punya kembaliannya, makanya jadinya ngutang.
Put, kamu kan bisa tukerin uangnya. Terus kamu bisa cepat kasih kembaliannya kan?
Iya, aku lupa, Bu.
Tapi untung batu bata ngingetin aku.
Kalau enggak, aku akan lupa selamanya.
Makasih ya udah ngingetin.
Ini rumah sakit, Put.
Saya nggak permasalahin uang itu kok, Tante.
Pangeran aja yang caper sama tante.
Eh, kulkas. Maksud lo apa ya ngomong kayak gitu? Coba jelasin.
lo pengen cut dua kali lipat
ya sebenernya lo tau gak
Yaudah lo pergi aja. Pangeran.
lo yang pergi
Gue mau bayar.
Enak ribut-ribut di sini.
Saya aja yang bayar.
Lebih baik kalian semua sekarang balik ke kampus.
Gak ada tapi.
Daripada telat kan?
Terus ini buat apa duitnya?
Iya, itu uang kamu kan.
Tak berhenti sini, Tak.
Ada apa lagi sih?
gue pengen turun sini
Lu kenapa lagi sih?
Gue gak ada apa-apa kok.
Terus kenapa lu turun?
Bentar lagi juga kita kan nyampe kampus.
Ya gue gak mau aja kalau anak-anak kampus sampai lihat kita berdua.
Lu malu pacaran sama gue?
Gue cuman gak mau.
Kalau Rizky sama Putri sampai lihat kita berdua deket kayak gini.
Mereka bakal jagoin gue.
Mereka itu gak ada hubungannya kali sama kita.
Lo kan sama pangeran itu deket.
Aduh, Citra, Citra.
Lo kenapa ketawa?
Ya nggak apa-apa sih, lucu aja gitu.
Kita pacaran tapi udah kayak anak SMP, tau gak sih?
Ya udahlah.
Tapi kalau lo gak mau nurutin kemauan gue, ya udah.

tlus bukan kebetulan
Sini. Lo sendiri ngapain di sini?
Buru buru di servis tadi.
Baru aja dibawa ke bengkel.
Makanya tadi gue.
Berarti gue nggak bisa antar Citra balik dong.
Diajak ngomong malah diem.
Gak bisa anterin gue balik.
Apa ada acara?
Oh, atau mau jalan sama orang lain?
Diajak ngomong malah bengang bengong bengang.
Bengong. Makin aneh aja kelakuannya.
Putri, Ibu anterin kamu naik taksi ya.
Putri bareng saya aja, Tante.
Oh, tidak.
Manusia kulkas, usus goreng balik sama gue.
Secara dia kan wakil gue.
Jadi lo mendingan nganterin Bu Nawang sama Pak Regar aja.
Ya enggak lah, mending gue sama Rizky.
Ya, mending sama gue lah, usus goreng.
Gue gak mau. Mau.
Ya udah, kita lihat aja nanti.
Tapi apa daya.
Saya tadi barusan ditelepon oleh dekan.
Meminta saya untuk cepat-cepat datang ke kampus karena ada meeting.
Gak usah, Pak Regar.
Lagian kan kita nggak searah.
Nanti yang ada jadi muter-muter malah telat.
Kampus sama kantor kita kan beda.
Tapi hati kita tidak beda kan, Bu Nawang.
Put, Ibu jalan dulu ya.
Rizky, Pangeran, Ibu Titi Putri ya.
Yaudah, Ibu jalan dulu.
Mari Pak Regar.
Take care, Bu Nawang.
Ban mobil gue kempes.
Udah usus goreng.
Lo balik aja sama gue.
Gue gak mau.
Daripada lama, lo mau naik mobil kempes.
Ih, gue gak mau.
I nebeng you ya.
Parah banget.
It's.
Kenapa usus goreng?
Coba kalau tadi lo di mobil kulkas yang ada kempes di jalan.

Lo pikir gue bakal
Dari lo, Ki. Enggak.
Dan karena gue yakin banget nih, dia bakalan punya 1001 cara buat deketin usus goreng.
Jadi terpaksa gue akan melakukan 1001 cara juga untuk ngalangin si kulkas bisa deket sama usus goreng.

Usah sok jadi hero depan gue.
Tuh kan, udah gue duga batu bata yang sengaja ngempesin mobilnya Rizky.
Asli, keterlaluan banget batu bata.
Gue bakal cari cara lain buat bikin si Rizky kesel dan akhirnya dia jauh dari Putri.
Guys, ada bocoran nggak? Acara pesta seni nanti mau dibikin semeriah apa ya?
Iya, Pak. Tapi Pak Regar boleh
Bapak tolong sampaikan ke Pak Surya, bilang kalau saya mengundurkan diri.
Kalau nggak cari aja calon wakil ketua yang lain buat pentas seni.
Eh, usus goreng, gak usah sok penting deh lo.
Lo pikir lo siapa? Bisa nuker-nuker kayak gitu.
Udah deh ya, keputusan dekan itu udah bulet.
Heh, gue mana mau kerja sama sama lo.
Mendingan gue mengundurkan diri aja.
Pacar lo yang kayak kulkas itu.
Yang nyebelin.
Lo yang ngeselin.
Enggak lah, dia yang nyebelin.
Lo yang nyebelin.
Daripada kalian berkelahi, mendingan sekarang prepare konsep kek.
Pikirin gimana caranya nanti acara pesta seni kita begitu berkesan buat kampus kita.
Aku benar-benar gak nyangka loh, Bu Nawang bisa pergi secepat ini.
Padahal kemarin saya tuh masih bercanda sama Bu Nawang.
Saya juga nggak tahu.
Saya udah coba telepon Bu Nawang tapi handphonenya nggak diangkat.
Terus saya juga udah telepon Pak Regar, tetangganya Bu Nawang.

Ibu tenang ya, udah Bu, jangan sedih.

Ibu yang sabar ya.

ibu yang sabar ya
Kalian ada apa ini kumpul di sini?
Ada apa dengan Bu Nawang?
Bu Nawang meninggal, Pak.
Apa kalian udah cek sendiri keadaannya Bu Nawang gimana?
Belum, Pak Alex.
Selamat siang, Pak Alex.
Maaf ya Pak, saya terlambat karena dari rumah sakit.
Bu Nawang baik-baik aja kan?
Iya, saya baik-baik aja, Pak.
Emangnya ada apa ya?